Dan berikut adalah pernyataan dari Presiden Jokowi pada pidatonya di Bali Fintech Agenda.
pembelian sehari hari paypal apple pay alipay wechat pay dan banyak lagi inovasi seperti ini
Boom is reaching deep into the foundation of the economy, into the very payment that are the lifeblood of daily.
E-commerce, PayPal, Apple Pay, Alipay, WeChat Pay, and many other such innovations are transforming daily life for hundreds of millions of people around the world. We should
Once again approach this big wave of
Innovation with light touch regulation. And we should provide safe harbor to those inventors and
Entrepreneurs who are bringing radical new tools to society.
Today's internet penetration is vastly greater than it was 20
Years ago. During the last 25 years, internet bandwidth has become hundreds of times larger and faster.
Richer applications and faster.
Spread.
Across larger population.
Saya menyambut baik kerjasama swap dan repo antara Bank Indonesia.
Seperti yang baru saja.
Kita saksikan dua dari tiga MOU yang ditandatangani tadi adalah upaya untuk mendorong kerjasama ekonomi dan keuangan.
Yaitu promosi dan perlindungan penanaman modal atau P4M.
Dan nota kesepahaman bidang teknologi finansial.
Persetujuan promosi dan perlindungan penanaman modal merupakan.
Yang pertama ditandatangani Indonesia.
Sejak pemerintah melakukan revisi terhadap perjanjian investasi di tahun 2014.
Saya harapkan ini akan meningkatkan kepercayaan investor Singapura untuk terus berinvestasi di Indonesia.